Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menanggapi komentar masyarakat terhadap tarif tol Trans Jawa yang dinilai terlalu mahal.
Ia mengatakan keputusan tersebut diambil lantaran tol Trans Jawa merupakan proyek jalan tol non-APBN dan dikelola oleh pihak swasta.
Akumulasi tarif tol logistik di 6 ruas jalan tol untuk kendaraan golongan 5 yang mencapai 1,3 juta rupiah untuk perjalanan Merak, Surabaya.
Sempat dinilai terlalu mahal oleh sejumlah sopir truk logistik.
Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia mengatakan penerapan tarif yang berlaku sejak 21 Januari berpengaruh signifikan terhadap pengeluaran perusahaan truk.
Menteri Perhubungan menjelaskan hal ini disebabkan tol Trans Jawa dikelola pihak swasta yang memiliki konsesi ruas tol.
Sehingga dikenai batas toleransi return commission yang dibagi untuk pihak swasta dan badan usaha jalan tol.
Ia juga menyebut tarif tol yang dibayar sebanding dengan meningkatnya produktivitas.
Pemilik usaha logistik karena jalur tempuh yang jauh lebih singkat jika melewati jalan tol.
Kalau tol ini kan uang pemerintah, uang swasta.
Kalau uang swasta mesti ada return, harus bayar gitu ya.
Truk itu Jakarta ke Surabaya.
Kalau menggunakan jalan tol maksimal 15 jam, 18 jam.
Menggunakan jalan biasa bisa 36 jam.
Produktivitas truk yang merupakan komponen utama daripada kegiatan logistik itu makin produktif.
Jadi saya menghimbau mungkin yang punya truk kasih persen tuh sama tukang sopir ya.
Supaya dia mau ke sana gitu. Jadi.